Terima kasih Anda masih bersama kami.
Setelah menggalang dana selama lebih dari 2 pekan,
Bobotoh akhirnya menyerahkan uang koin sebesar 50 juta kepada PSSI.
Uang ini untuk membayar sanksi denda yang dijatuhkan Komisi Disiplin PSSI kepada Persib.
Sementara manajemen Persib sendiri mengaku telah membayar sanksi denda tersebut.
Dan koin dari Bobotoh akan disalurkan kepada pengungsi Rohingya.
Dua drum berisi uang koin sebesar 50 juta rupiah diserahkan Bobotoh ke manajemen Persib.
Di Gedung Graha Persib kawasan Sulanjana, Bandung, Rabu sore.
Uang koin hasil penggalangan dana ribuan bobotoh tersebut.
Rencananya untuk membayar sanksi denda yang dijatuhkan Komisi Disiplin PSSI.
Namun karena manajemen Persib telah membayar sanksi denda yang dijatuhkan Komisi Disiplin PSSI.
Uang koin hasil penggalangan dana Bobotoh akan disalurkan untuk pengungsi.
Rohingya di Myanmar. Terima kasih, jadi apa yang sudah dikerjakan oleh Bobotoh begitu reaktif, begitu cepat mengumpulkan dana, sehingga dana ini lebih dari nominal denda yang diberikan PSSI kepada Persib, yaitu 50 juta, dan katanya masih lebih dari itu.
Masyarakat kalau orang ingat. Sementara itu, petinggi Viking Persib Club Yana Umar.
Rencana manajemen Persib menyalurkan uang koin hasil penggalangan Bobotoh.
Untuk pengungsi Rohingya.
rencana manajemen persib club yana umar berkata
Komisi Disiplin PSSI menjatuhkan sanksi denda terhadap Persib.
Menyusul aksi koreografi Save Rohingya saat laga menjamu Semen Padang beberapa waktu lalu.
PSSI menilai dalam aksi koreografi yang dilakukan Bobotoh tersebut.
Terdapat unsur politik yang tidak boleh ada dalam sepak bola.
Freddy Bangun, Bandung.